Yuk, kita icip-icip virtual ragam kuliner di kota berjuluk Kota Terindah ini.
Inilah Salatiga, kota dengan ragam pilihan makanan yang menjadi buruan pecinta kuliner.
Salah satu santapan khas Salatiga adalah tumpang koyor.
Bahan dasarnya terbuat dari koyor atau otot sapi, cingur, tulang muda, tahu, fermentasi tempe, serta aneka rempah.
Untuk penyajiannya, tumpang koyor dipadukan dengan nasi, daun pepaya, dan serutan pepaya muda.
Salah satu penjual tumpang koyor yang melegenda di Salatiga adalah Mbah Rakinem.
Tumpang koyor yang telah dirintis sejak tahun 1951 ini memiliki keistimewaan.
Dengan tetap mempertahankan memasak menggunakan kayu bakar.
Para pengunjung pun dibuat kecanduan dengan makanan yang kerap disantap pada pagi hari ini.
Kita mempertahankan dengan kayu bakar itu karena menurut konsumen kami itu rasanya itu beda, Mas.
Aromanya keluar, mungkin ada sangit-sangitnya gitu ya.
Terus mungkin lebih tanak kalau orang Jawa bilang.
Menu yang emang udah dari dulu banget, khas Salatiga juga.
Kalau di sini ya itu.
Bedanya kalau sama yang lain koyornya nggak terlalu alot.
Kedai tumpang koyor Mbah Rakinem yang terletak di kawasan Nakula Sadewa Salatiga ini.
Hanya buka pukul 6 hingga 10 pagi saja.
Untuk satu porsi tumpang koyor dijual Rp20.000.
Usai menyantap makanan, yuk seruput wedang ronde untuk melawan dinginnya kota Salatiga.

Minuman tradisional ini merupakan campuran dari kuah jahe yang dipadukan dengan ronde.
Yakni bulatan seperti bakso yang terbuat dari tepung ketan berisi kacang, coklat, dan balutan wijen.
Selain itu juga ditambah dengan aneka varian seperti kolang kaling, kacang tanah, rumput laut.
Manisan kulit jeruk, manisan buah bligo, dan agar-agar.
Minuman ini disajikan tradisional di Ronde Jago, salah satu kedai di kawasan Jenderal Sudirman, Salatiga.
Wedang ronde yang sudah ada sejak tahun 1964 ini memanjakan pengunjung dengan sajian ronde 12 jenis campuran.
Serta berbagai tingkat kepedasan jahe dan kemanisan dalam wedang.
Selain rasanya beda dengan yang lain juga ini ronde itu kayak sudah mulai legenda.
Belum makan ronde di sini itu belum.
Sah, belum afdol.
Lain halnya dengan Ronde Mak Pari yang terletak di Jalan Merapi Salatiga.
Dirintis sejak tahun 1947, ronde di kedai ini menyediakan 15 jenis varian.
Di antaranya wedang ronde tape ketan, susu, rumput laut, hingga wedang ronde wijen.
Di mana varian tersebut tidak ditemukan di tempat lain.
Banyaknya varian ronde, rasa yang tidak pernah berubah.

Juga menjadi daya tarik para konsumen.
Ardi Widodo, Salatiga, Jawa Tengah.